Makin populernya olahraga skateboard membuat banyak anak yang tertarik untuk menekuni olahraga ekstrim ini.
Termasuk seorang bocah disabilitas dan berasal dari keluarga kurang mampu.
Semangat besar dari sang anak menarik perhatian gerakan donasi skate yang selama ini membantu anak-anak yang kurang mampu.
Namun punya kemauan dan bakat dalam bermain skateboard.
Namanya Fadli, hobinya bermain skateboard.
Kondisi fisiknya yang tidak sempurna tidak menjadi penghalang bagi anak berusia 14 tahun ini.
Untuk menekuni hobinya. Sedikit pun tidak, saya tidak minder ke siapa.
Dengan latar belakang ekonomi keluarga yang kurang mampu.
Papan skate yang dipakai Fadli untuk bermain adalah hasil pemberian atau pinjaman dari orang lain.
Mengontrak di daerah Teluk Gong.
Ayah dari Fadli bekerja sebagai tukang servis jok motor keliling.
Adanya fasilitas skatepark gratis di Kalijodo juga menjadi salah satu faktor yang membuat Fadli dan anak-anak lain.
Yang tinggal di sekitar kawasan Kalijodo tertarik untuk bermain skateboard.
Satu-satunya kendala bagi anak-anak ini adalah harga peralatan untuk bermain skateboard yang relatif mahal.
Hal yang kemudian memunculkan ide untuk membuat gerakan donasi skate.
Waktu main ke sini ketemu sama satu anak yang main.
Ya gitu, nggak pakai sepatu, terus juga papannya minjem ke orang-orang di sini gitu.
Ya di situ gue mikir ya kayaknya gue perlu ngebantu anak ini deh gitu.
Selain melihat latar belakang ekonomi keluarga,
Kemauan si anak untuk bermain skate menjadi salah satu kriteria yang dilihat untuk mendapatkan donasi.
Dari bantuan yang dikumpulkan melalui sosial media,
Fadli pun akhirnya mendapatkan donasi berupa satu set perlengkapan bermain.

Senang banget, saya lebih semangat, lebih semangat, lebih maju lagi kalau saya dikasih skate begini.
Alhamdulillah saya lebih semangat.
Saya mau belajar skate sepuasnya saya sampai bisa kayak orang luar negeri.
Ada sejak bulan Januari tahun 2018.
Gerakan donasi skate sudah membantu 5 anak yang kurang.
Mampu yang ada di Jakarta, Bogor, dan Cianjur.
Harapan gue sih ya, gue pengen lebih banyak kayak ini nih, skatepark gratis seperti ini gitu.
Yang dibuat sama pemerintah.
Ya cukup ngebantu buat anak-anak ini juga yang nggak mampu.
erlangga wisnuaji jakarta
amango adiklenya siap